Perkembangan drone dalam beberapa bulan terakhir sangat pesat.
Setelah seorang teknisi Jerman menciptakan drone tercepat.
Kini sebuah perusahaan di Singapura meluncurkan drone otomatis.
Perusahaan asal Singapura, Dynamic H3, menciptakan drone box.
Yang diklaim dapat beroperasi selama sebulan.
Sumber tenaga drone berasal dari kotak panel sinar matahari pada drone box.
Gambar yang direkam oleh drone dikirim menggunakan koneksi internet atau satelit.
Sensor mobil pada drone berpotensi untuk memetakan perbatasan.
Perlindungan satwa liar, pemantauan aset minyak dan gas bumi.
Dan juga misi terkait keamanan nasional.